Pemerintah meminta PT Pertamina untuk mengendalikan penyaluran BBM subsidi, terutama Pertalite dan solar ke masyarakat.
Agar tidak melebihi kuota yang telah ditetapkan dalam APBN 2022.
Dalam konferensi pers APBN kita Kamis sore, Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan.
Saat ini APBN dihadapkan dengan perbedaan harga minyak yang naik cukup tinggi dari asumsi awal 63 dolar menjadi 106,76 dolar Amerika per barel.
Selain masalah kenaikan harga, APBN juga dihadapkan pada pelemahan nilai tukar rupiah dari asumsi Rp14.350 menjadi
Sebelumnya pemerintah dan DPR telah memperhitungkan kuota konsumsi volume BBM subsidi jenis solar sebesar 15,1 juta kiloliter.
Dan Pertalite sebesar 23,1 juta kiloliter dalam APBN tahun 2022.
Akan tetapi pemerintah mewaspadai lonjakan penyaluran BBM subsidi oleh Pertamina.
Pertamina mengingat penyaluran Pertalite hingga Juli 2022 telah mencapai 16,8 juta kiloliter.
Artinya kuota BBM bersubsidi tersebut hanya tersisa 6,2 juta kiloliter dari kuota tahun 2019.
Anggaran untuk subsidi terutama untuk minyak, yaitu Pertalite, solar, itu kita akan menghadapi tekanan dari perubahan nilai tukar.
Dan deviasi harga minyaknya serta volume yang meningkat.
Ini yang makanya kemarin saya sampaikan, Pertamina diminta untuk mengendalikan agar APBN kita tidak mengalami tekanan tambahan.
Karena anggaran untuk subsidi minyak dalam hal ini dan LPG serta listrik sudah mencapai 502 triliun rupiah.